Gue. Jadi stop bahas dan ungkit-ungkit masa lalu kita. Boy, tapi aku nggak mau lainnya. Aku cuma mau kamu. Aku cuma sayang sama kamu, Boy. Lu tau gak sih?
Gue tuh capek banget ketemu sama lu, Sil.
Karena akan selalu bahas ini.
Gue ada kelas.
Gimana? Udah kalian kerjain?
Gue udah coba deketin Kribo.
Tapi saat dia tahu gue ngajak untuk masuk ke geng kita, dia langsung marah.
Kita belum dapat izin dari Bos Mondi.
Mondi pasti sibuk.
Kalau kalian berhasil, Mondi juga pasti bangga sama kalian.
Ini semua demi kebaikan geng serigala.
Nyoba satu kali nggak cukup.
Kalian cari titik kelemahan mereka supaya mereka nurut sama kalian.
Kalau cuma ngerayu, mana mau si Kribo.
Satu-satunya kelemahan Kribo itu cuma adeknya.
Dan adeknya pernah bikin masalah sama gue.
Yang pernah nolak lu?
Gak usah lo perjelas lagi.
Gue bakal nyulik dan manfaatin Mio untuk bikin Kribo masuk ke geng kita.
Karena gue yakin, Kribo pasti sayang banget sama adiknya.
Jangan buat gerakan yang mencurigakan.
Balas dendam gue dimulai, Boy.
Perlahan tapi pasti, lo akan hancur.
Saya lagi cari kalung, tapi saya maunya yang ada liontin hatinya.
Ini beberapa koleksi kami.
Mana bentuknya gak asik jadi norak tau gak?
Ada pilihan lain nggak, Mbak, selain yang ini?
Tunggu sebentar, Mas.
Masih belum ada sih, Mbak.
Sebenarnya gini, dia itu.
Bentuknya simple, simple banget.
Tapi tetap kesannya elegan.
Boleh saya pinjam buku sama kertas?
Kira-kira bentuknya kayak gini nih, Mbak.
Ya gambar saya sih nggak bagus-bagus banget.
Tapi seenggaknya kayak gini.
Kalau yang sama persis sih nggak ada, Mas.
Tapi kita ada koleksi terbaru.
Yang seperti ini, Mas.
Boleh saya lihat?
Tapi harga kalung ini lebih mahal daripada yang tadi, Mas.
Ada es keribu kalau pulang lewat sini.
Yakinlah, orang gue biasa balik sama dia lewat sini.
Wah, pas banget, Bim.
Samperin sekarang cepetan.
Ngapain lagi sih lo muncul depan gue?
Urusan kita kan belum selesai.
Kayaknya udah jelas deh.
Gak mau pacaran sama lo.
Gue mau bikin perhitungan sama lo.
Karena lo udah nolak cinta gue.
Atau gue teriak.
Teriak aja. Lagian gak bakal ada yang denger suara lo di sini.
Gue udah berhasil bawa adiknya Kribo kabur.
Kalian lanjutin sesuai rencana.
Dan jangan lupa kabarin gue gimana update-nya.
Gue masih ada urusan. Pokoknya jangan sampai lupa kabarin gue.
Pelan-pelan, Boy.
Dimulai dari kehilangan anggota geng lo sendiri.
dimulai dari kehilangan anggota geng lo sendiri

Aku tahu kamu kecelakaan terus kamu malah pergi-pergi.
Gak usah dibahas lagi ya, Sil.
Aku tahu aku pernah bikin kesalahan sama kamu.

Kasih aku kesempatan lagi buat benerin ini semua.

Gue udah maafin dan gue udah lupain semuanya.
Ngelakuin kesalahan yang sama untuk kedua kalinya dengan cowok baru lo nanti.
Dan ingat Sil, yang pasti itu bukan gue.
Jadi stop bahas dan ungkit-ungkit masa lalu kita.
Tapi aku gak mau lainnya.
Lo tau gak sih?
Gue tuh capek banget ketemu sama lu, Sil.
Karena akan selalu bahas ini.
Gue ada kelas.
Kamu bakal balik sama aku.
Dari beberapa pendekatan yang telah kita bahas.
Saya minta masing-masing dari kalian itu membuat satu makalah.
Yang akan kalian serahkan pada saya minggu depan.
Soalnya nanti kalian cuma nebeng nama doang.
Siapa tuh yang suka nebeng nama?
Tuh, tuh, tuh, tuh, lihat tuh.
apa tuh apa apa
tuh lihat dulu
Semuanya tenang.
Sekarang kalian baca lagi materi yang sudah saya jelaskan nih.
Agar lebih paham ya.
Lu bengong mulu sih dari tadi.
Lo tau kan kalau kita ada tugas makalah dari dosen.
Kita kerjanya bareng ya.
Gue mager ngerjain sendirian.
Yaudah, yaudah, dibahasnya nanti ya.
Takut aja nih. Dari tadi kan lo bengong mulu tuh.
Gue takut nanti tiba-tiba lo kesandung, nyungsep, terus kena muka lo.
Hilang deh cakepnya calon pacar gue.
Aduh, Raya, udah deh.
Lo tuh gak usah nyebut-nyebutin nama cowok rese itu lagi ya.
Gue udah males banget sama tuh orang songong.
Yaudah deh, udah mending lo di sini aja, lo gak usah ikut.
Karena kan kita juga gak bisa izin bareng-bareng.